Aku harus ke sana.
Beraninya kau memasuki hutan larangan.
Aku penunggu hutan larangan ini.
Kau sudah memasuki hutan larangan ini.
Dan kau tidak mudah bisa keluar dari sini.
Kau
Penyerangan terhadap istana.
Serta kematian kepala prajurit kesultanan.
Itu ada hubungannya antara satu dengan yang lainnya.
Firasat yang kita rasakan.
Bahwa Demak akan mengalami guncangan besar.

yang besar akan segera terjadi
Aku akan mengawasi Karebet.
Dan dua pendekar itu.
Kewaspadaan harus ditingkatkan.
Aku akan terus mengawasi istana.
Kita harus selalu bersiap.
Untuk segala kemungkinan buruk yang akan terjadi.
Insya Allah, Kang Mas.
Jangan makan aku, harimau.
Kau mengerti bahasaku.
Jangan makan aku.
Kau akan menjadi.
Santapan yang lezat.
Datang.
Aku
Baiklah.
Aku akan melepaskanmu.
Tapi beritahu aku dulu.
Di mana padepokan silat yang ada di sini?
Pergilah mengikuti jalan setapak ini.
Berbeloklah di pohon terbesi pertama.
Yang kau temui.
Aku sudah mendapatkan sedikit keterangan, Kang Mas.
Bahwa dua pendekar wanita itu.
Nyi Batari itu adalah.
Adik seperguruan dari Kepegi.
Ayah kandung Karena.
Dan dia sudah berjanji.
Untuk menjaga putra dari kakak.
Pantas saja mereka membenciku.
Dan mungkin juga.
Membenci Dewan Sunan.
Karena mereka menganggap.
Aku yang sudah membunuh.
Ki Ageng Pengging.
Aku tidak ingin bertarung denganmu.
Aku tidak bermaksud seperti ini, Dimas.
Tapi kamu terus mendesakku.
Ternyata Kakang sudah mengetahui titik kelemahan ilmu kebalku. Jika suatu saat
Dia tahu tentang kematian ayahnya.
Mungkin aku akan menyamar.
Untuk mengawasi Karebet, Kang Mas.
Nanti akan aku buat Karebet menemuimu, Kang Mas.
Tolong terima dia.
Kang Mas juga harus siap.
Jika suatu saat nanti dia tahu.
Tentang kematian ayahnya.
Ki Pengging sudah mengakuinya sendiri.
Karena kesalahannya sendiri.
Bukan aku yang membunuhnya.
Ya sudah kalau begitu.
Akan aku awasi dia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Kenapa tempat ini terlihat sama?
Sepertinya aku tersesat.
Tempat apa ini?
Sepertinya aku harus ke sana.
Beraninya kau memasuki hutan larangan.
Aku penunggu hutan larangan ini.
Dan kau bocah ingusan.
Kau sudah memasuki hutan larangan ini.
Dan kau tidak mudah.
Bisa keluar dari sini.
Seandainya aku sudah belajar.
Kepada Kanjeng Sunan Kalijaga.
Dengan mudah menghadapinya.
apaan yang akan harus hypothetical
Jangan
Aku.
kakek kakek kakek kakek kakek kakek bangun kakek
Kakek, kakek mau ke mana? Biar aku antar.
Kakek ingin ke kebun, tapi kakek kelelahan, Cu.
Oke, makanlah.
Aku tahu kakek lapar.
Memang apa yang sedang kamu cari, Cu?
Aku sedang mencari kitab Al-Hikmah.
Kakek tahu di mana kamu menemukan kitab itu, Cu.
Di mana aku harus menemukan kitab itu?
Setahu kakek, pemilik kitab Al-Hikmah bernama Kiai Jafar, Cu.
Dia tinggal di desa seberang sana, cu.
Baiklah kalau seperti itu, aku akan pergi ke sana.
Terima kasih, Kek. Assalamualaikum.